Tak terasa kita sudah menjalani 2 pekan berpuasa di bulan suci Ramadan.
Gimana puasanya? Masih semangat atau sudah rada kendor nih?
Semangat beribadah di awal-awal Ramadan lalu mulai kendor di pertengahan bulan.
Tapi kembali tarik gas saat mendekati hari raya seolah menjadi cerita lama yang terulang.
Yang paling kelihatan sih biasanya ditandai dari jumlah jamaah yang sholat tarawih di masjid.
Kalau misalnya dari awal itu penuh ya, tapi kalau ke sini karena ada yang beraktivitas di luar mungkin.
Jadi paling di rumah kan bisa untuk taraweh di rumah.
Kalau beda ibadah dari awal sampai akhir ya tetap full gitu, tetap penuh gitu.
Ya kalau di masjid pada umumnya begitu, rata-rata begitu.
Ya kalau secara realitanya sih emang kayak begitu sih, Mbak.
Ya mungkin penyambutan di awal Ramadan dan pelepasan di akhir Ramadan.
Yaps, ternyata memang tidak sedikit orang yang melakukan hal ini.
Menurut Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar.
Kendornya semangat ibadah di pertengahan Ramadan biasanya terjadi karena kurang memahami esensi Ramadan. Terakhir di zaman sekarang.
Ramadan adalah bulan penuh berkah yang
Setiap detiknya sangat berharga untuk disia-siakan.
Saya kira fenomena di masjid yang lain, itu tingkat penghayatan Ramadannya itu.
Baru sampai ke tingkat skopnya ya, kesemarakannya, belum sampai masuk kepada penghayatan pendalaman.
Di sisi lain, beberapa aktivitas tambahan yang harus dilakukan di bulan puasa.
Juga bisa berpengaruh pada menurunnya semangat beribadah.
Seperti bangun lebih pagi.
Untuk sahur, lalu lanjut beraktivitas hingga malam.
Sholat tarawih, serta berbagai aktivitas lainnya.
Membuat tubuh kita bekerja lebih dari biasanya.
Tapi bila mendapatkan asupan yang tepat saat sahur dan berbuka,
Sebenarnya tubuh kita akan dapat beradaptasi dengan cepat.
Yang pertama, jaga asupan nutrisi saat sahur dan berbuka.
Ingat, makan sahur memegang peranan penting dalam kelancaran aktivitas.
Puasa seharian.
Hindari makanan yang tinggi lemak, gula, ataupun garam.
Karena bisa meningkatkan gula darah dan membuat badan cepat kehilangan energi.
Pilihlah makanan yang tak hanya mengenyangkan tapi juga tinggi serat serta protein.
Batasi diri saat berbuka puasa, jangan lapar mata.
Apalagi balas dendam dengan menyantap semua makanan.
Selain makan makanan yang kaya nutrisi, pastikan juga untuk makan dengan perlahan.
Dan dimulai dari porsi kecil agar lambung tidak kaget setelah seharian berpuasa.
Kedua, pastikan cukup minum air putih.
Minimal 8 gelas per hari yang bisa dibagi saat sahur, berbuka, serta di malam hari.
Sisipkan waktu berolahraga ringan pada pagi setelah sholat subuh atau menjelang berbuka.
Baiknya olahraga itu dilakukan pada saat pagi hari, jangan siang hari.
Siang hari nanti kita akan kelelahan.
Olahraga itu yang ringan saja, misalnya bersepeda atau jalan kaki ya, atau yoga.
Itu kurang lebih selama 30 menit.
Selanjutnya, hindari bergosip, berkata kotor, atau marah-marah yang bisa mengurangi pahala puasa.
Isi harimu dengan kegiatan yang bermanfaat seperti menghatamkan Al-Quran.
Iktikaf di masjid, berbagi kepada orang yang membutuhkan.
Atau mengikuti kegiatan sosial lainnya.
Agar puasamu jadi lebih bermakna.
Ingat, Ramadan adalah bulan penuh berkah yang setiap detiknya sangat berharga.